Kalau apa yang kita lakukan ini sebenarnya justru menolong korban.
Coba suster bayangkan, berapa banyak anak haram yang akan dilahirkan.
Kalau mereka tidak melakukan aborsi.
Belum lagi masalah-masalah lainnya.
Asal suster tahu ya, kalau dari mereka kebanyakan yang mau melakukan aborsi.
Itu tidak mempunyai kesiapan mental dalam mendidik anak.
Terus di mana letak kesalahan kita?
Ya udah, kalau gitu ngapain kita meributkan banyak hal?
Jadi praktek kita harus tetap berjalan.
Kita mau ke mana sih?
Lo berdua jangan buat gue penasaran dong.
Udah lo pokoknya tenang aja deh, lo duduk manis aja.
Kita mau ada party kecil-kecilan di rumahnya Andin.
Lo ultah, Din? Nggak juga sih.
Anggap aja party khusus buat geng kita.
Iya udah lo ikut aja karena.
Gue jamin lo bakal dapetin sensasi yang oke banget.
Yaudah deh, ntar juga lo tau kok.
Udah deh, ikut aja.
Maaf, Bu, Non Cynthia pergi sama teman-temannya.
Mang Ujang, saya kan udah bilang berkali-kali sama Mang Ujang.
Iya, Bu. Tadi juga saya sudah larang.
Tapi dia nekat pergi juga.
Apa sih maunya?